Katanya mau nganter aku ke kampus, kok lama banget sih? Kalau aku belum bisa ketemu.
Amira dan gak berhasil dapat.
Bicara dengan.
Zahira. Karena siapa tahu dengan mengetahui
Semua itu.
Masa laluku kembali.

Aku nggak bisa melihat Arman ada di sini.
Aku nanti gak bisa tahan dan ingin memeluk dia.
Aku harus usir Arman pergi dari sini.
Kenapa dia bisa ada di sini?
Kamu lebih baik pergi dari sini.
Pergi dari sini.
Mas Wisnu jangan marahin Arman.
Tadi saya kecopetan.
Untung aja ada Arman.
Gimana sebagai ucapan terima kasih.
Pak Wisnu.
Kamu ngapain sih ngajak dia makan siang segala?
Oh, ya nggak apa-apa dong, Mas.
Kan supaya Mas Wisnu sama Arman kan bisa.
Aku nggak mau kenal sama antek-anteknya Prabu Wijaya.
Udah, lebih baik kamu pulang.
Kamu kan masih harus jagain non kamu itu.
Nanti dia kenapa-napa.
Mau numpang makan siang di sini segala.
Bisa-bisanya aku berpikir bapak ini bapak aku.
Lihat sikapnya yang seperti ini.
Biarpun dia nggak mau ngakuin aku.
Masa seorang bapak sekasar ini sama anaknya?
Saya juga lagi buru-buru.
Jadi, permisi ya.
Makasih udah nawarin.
Terima kasih banyak ya, Nak Arman.
Maafkan Bapak, Arman.
Kok kasar banget sama anaknya?
Arman itu anak baik loh, Mas.
Kalau Arman tahu aku ini bapaknya.
Apa yang sudah aku rencanakan?
Dan apa yang sudah aku korbankan akan sia-sia.
Aku nggak bisa, Utari.
Mas Wisnu sama Mas Iksan dulu pernah berjanji.
Untuk menjodohkan Arman dan Amira.
Sewaktu Amira lahir.
Gimana kalau sekarang kita jodohkan?
Tanpa Arman tahu kalau Mas Wisnu ini bapaknya.
Lagian, Mas.
Sekarang gak mikir kan?
Kalau ternyata Amira sama Arman tuh kenalan tanpa sepengetahuan kita.
Berarti kan itu jodoh, Mas.
Kamu salah, Utari. Kamu salah.
Yang anak kamu dan Iksan itu Zahira, bukan Amira.
Itu sebabnya aku titipkan dia di Surti yang kerja di rumah Prabu.
Aku nggak sudi Arman berjodoh dengan Amira karena Amira itu anak Prabu.
Aku nggak mau menjodohkan Arman dan Amira.
Aku nggak bisa.
Mas jadi begini sih?
Ya karena ya nggak bisa aja.
Nanti semuanya malah jadi berantakan.
Dulu yang aku ucapin di depan Iksan itu cuma ucapan sambil lalu aja.
Lagian kan Arman itu harus menjaga Zahira.
Dia ditugaskan untuk itu.
Mana mungkin dia mau dijodohkan sama Amira.
Nanti dia malah curiga.
Gue mau istirahat dulu.
Arman mana ya?
Katanya mau nganter aku ke kampus, kok lama banget sih?
Kalau aku belum bisa ketemu Amira.
Dan gak berhasil dapat keterangan apa-apa dari Utari soal kebebasan Prabu.
Aku harus coba bicara dengan Zahira.
Karena siapa tahu dengan mengetahui semua itu.
Aku bisa mengingat masa laluku kembali.
Kayaknya enak pagi-pagi ngerjain itu anak.
Kemarin kan dia udah berani nampar gue.
Dan gue masih belum puas bales dia.
Nanti gue bisa dimarahin papa.
Wah, wah, wah. Ada pahlawan kesiangan. Pahlawan kesiangan yang mukanya mirip selingkuhan Mamahnya Zahira. Pasti.

Zaira, kamu harus ikut. Apaan sih, Om? Ayo. Tapi Om. Om nggak mau ngeliat kamu itu sakit sama orang ini. Kamu nggak aman di rumah ini.

Dibawa kabur sama papahnya Rizky. Sama orang yang mirip dengan ayahnya Amira itu?
Iya, Pak. Kurang ajar. Papa harus kejar mereka. Nggak.
Papa?
Emang beneran. Ah, kamu ini. Pa, Pa. Kenapa sih? Giliran gue ngomong nggak pernah didengar.
Tapi biarin aja lah, Papa ini yang ngejar. Maksud Om apa sih bawa saya pergi kayak gini? Om sekarang anterin saya pulang. Om itu nggak mau kamu disakitin.
Saya pulang. Enggak. Itu hanya karangan kamu aja. Ini memang